Terus, terus. Dah.
Udah mantap itu.
Mundur lagi, mundur lagi.
Nah, sekarang mah Neng yang mundur dari Mondi.
Lah, nah gitu sih Neng teh.
Berhenti!
Berhenti lo semua.
Kita bertarung satu lawan satu.
Ya Allah, hamba harus bagaimana?
Tolong beri hamba ketenangan ya Allah.
Ah, ini seger ya kopi.
Kamu, saya kasih tahu ya.
Kamu teh jangan berasa paling sedih dalam hidup ini.
Tadi itu si Neng sama si Kemot itu berantem besar.
Kamu tahu nggak?
Nu bener ya teh bener.
Awalnya si Kemot sama si Neng itu ngajakin pura-pura punya pacar baru masing-masing.
Nah, akhirnya si Neng curiga ke si Kemot.
Ini jangan-jangan si Kemot benar-benar punya pacar.
Tah, itu masalahnya.
Asa teu mungkin si Kemot Oces.
Teu percaya saya mah.
Eh, Sardung, kita berdua juga tidak percaya.
Dan percayaan sama si Kemot itu bahwa memang itu bohong.
Dan si Kemot sudah sumpah bahwa dia tidak punya pacar baru.
Cintanya cuma buat si Neng, paham gak kamu?
Terus terus terus kumaha terus?
Ya terusnya kita tadi teh sudah merayu Neng.
Sudah kasih tahu ke si Neng penjelasannya.
Tapi tetep, Bray.
Perlu waktu yang tenang untuk berpikir.
Om Dudung teh ya lebih dekat sama si Neng.
Biar Om Dudung ini nih yang mencoba ke si Neng Raya ya.
Biarkan si Neng tenang dulu, oke?
Berpikiran jernih dulu. Biar suruh calm down dulu. Oke, Bray?
Cinta memang indah tapi membuat gundah.
Wah, edan ngadon ngaso.
Biar saja dia lagi digundah gulana dengan cinta.
Siapa kumaha teh Rengganis?
Si Teteh manis mah, oh, alhamdulillah sudah baikan, bro.
Sudah di rumah, udah nyantai.
Kuat ke HD eh. Berarti kalau sudah sembuh mah tuh akan cepat-cepat menikah tuh.
Udah, saya tidak mau mikirin itu.
Yang penting mah kebahagiaan buat Neng.
Itu yang paling penting buat saya sekarang.
Kalau nikah mah saya sudah pernah, brother.
Terus itu kenapa ini saya yang liar, kenapa dia yang begitu tuh?
Biasa, Bah. Urusan cinta ditolak sama Nadia.
Ya. Cinta ditolak, galau bertindak.
Da Neng Nadia teh sudah bertunangan.
Sabar atuh Sardung.
Kan kamu juga sering nasihatin saya harus terima yang namanya takdir.
Kudu terima namanya takdir.
Yang namanya ketetapan Allah mah udah paling pas buat kita.
Udah gak ada lawan lah, semuanya indah.
Jadi emang udah dikasih tahu nih sama kamu bahwa si Nadia teh bukan yang paling cocok buat kamu.
Di awal udah dikasih nasihat.
Bersyukur kuduna.
Bener, bener pisan, Abah.
Saya teh jadi malu.
Malu sama diri saya sendiri.
Saya mamatahan batur bisa ya.
Saya sendiri seperti ini.
Berbeda pisan karakter saya ini.
Ini mah demi menghibur saya ya.
Saya teh pengen dengan Asdun.
Ah, bener pisan.
Udah paling benar kalau lagi sedih gini udah kita joget aja.
Pimpin atuh, aduh.
Olahraga itu aduh.
Si Neng ke mana?
Di kamar.

Biar aja nanti si Neng yang menjelaskan.
Ampura ya pang mencetkeun.
Eta kunaon deui atuh kenapa hah? Muka orok abah butut gini jiga tutut kan cembetut gini.
Kenapa berantem lagi sama Kemod?
Jangan bohong atuh sama abah. Abah mah tahu kalau kamu lagi ada masalah nih.
Soalnya orok Abah teh tidak pernah.
Orok Abah teh selalu ceria, have fun, suka jahil, usil sama Abah juga suka usil.
Sok bilang aja kalau kamu tuh lagi berantem sama Kemot ya.
Neng lagi gak mau diganggu.
Kan Neng udah gak ada apa-apa sama Mondi.
Eh, jangan ngomong kayak gitu atuh, Neng.
Kan Abah udah bilang sama kamu.
Neng sama si Kemod teh lurus aja langsung lanjut aja terus hubungannya.
Abah we yang mundur.
Enggak, Abah, Neng yang mundur.
Udah neng aja lah yang maju udah lah.
Eh, Abah we yang mundur, Abah.
Iya, Abah yang Yaudah.
Sok sekarang mah Abah mundur.
Ya mundur kumaha?
Si Abah jalan mundur, ngalengkah mundur.
Udah mantap katanya. Sok.
Nah, sekarang mah Neng yang mundur dari Mondi.
Neng.
Lah, nah.
Pantes tadi kamu.
ini mocor sabah
Ya. Apaan sih kamu? Eh, eh.
Naik motor aku anterin kamu.
Eh, kamu jangan gini dong.
Ini bukan gebetan.
Ya terus, kamu sendiri yang ngomong kayak gitu kan?
Ini bukan gebetan, Ray. Aku baru kenal juga.
Rencana untuk cuma pura-pura punya pacar baru aja untuk orang tua kita kayak gini.
Ah, dia gampang banget sih emosian.
Gue pikir dia udah balik kayak dulu.
Gampang buat mikir positif.
Tapi sekarang apa-apa marah, apa-apa marah.